Nama Denny Setiano.
Om inget Dennis Tiano nya itu.
Dari mana Al bisa tahu Dennis meninggal?
Marahin Rena.
Aku yang salah sih.
Tadi ya mungkin karena aku lagi bingung.
Jadi aku gak sengaja bentak Rena.
Karena aku kepikiran sama Elsa.

Hari ini tuh Elsa tuh harusnya dipindahin ke lapas.
Terus di dalam perjalanan mobil yang Elsa tumpangi.
Ya Allah, ya Tuhan.
Terus tadi kata papa sama mama sih.
Elsa nggak ada di dalam mobil itu.
Kemungkinan mungkin Elsa terlempar dan jatuh ke dalam sungai.
Aduh, semoga Elsa segera ketemu ya.
Terus masalah Rena.
Kamu lagi cemas.
Kamu lagi banyak pikiran.
Jangan pernah meluapkan emosi ke seorang anak ya.
Lagi pula kan kamu gak pernah marah sama Rena.
Dia pasti hatinya terluka, oke?
Aku yang salah.
Aku bener-bener salah.
Nanti kamu cari tapi ingat satu ya.
Akan sangat menyakiti hati seorang anak.
Kasian Rena ya.
Terus mama tau Rena di mana?
Jangan ngebut-ngebut ah.
Kita kan mau belok nanti.
Kok kamu gak belok sih?
Ketemu sama Bella.
Aku mau ngapain, Mas, ketemu sama Bella?
Kalau saya udah punya calon istri.
Dan hari ini saya mau jujur sama Bella.
Kalau kamu calon istri saya.
Seperti yang dia bilang.
Dan seperti yang dia pikirkan.
Kesehatan mentalnya semakin parah gimana?
Bella harus terima kenyataannya.
Nggak bisa terus terusan bohong sama Bella.
Kamu terus terusan tertekan.
Setiap saya ketemu sama Bella.
Jadi karena Jessy itu di luar negeri.
Om Irfan jadi sering sendiri.
Iyalah, rumah segede gini sendiri.
Nanti kamu juga ngerasain tuh kalau Rena udah besar.
Banyakan ditinggal.
Pasti sepi ya, Om ya?
Dulu di luar negeri kuliah di mana, Jesse?
Jesse di Amerika dulu.
Keren Jesse, pinter pasti ya.
Berarti sekarang kerja di perusahaan Om?
Ya, Om sih pengennya gitu.
Cuman anaknya selalu nolak.
Jadi akhirnya ya udahlah.
Dia mau berusaha sendiri.
Jesse punya prinsip yang bagus berarti, Om.
Tidak mau mengandalkan.
Harta kekayaan orang tua.
Berarti kalau nggak di Om, di perusahaan mana sekarang?
Sekarang itu Jesse ada di perusahaan tambang.
PT Mineral Inti Jaya kalau kamu tahu.
Ya, saya tahu itu.
Sebelumnya itu Jesse.
Pernah di PT Hartawan Sentosa?
Kayaknya setahu Om nggak pernah deh.
Saya pikir pernah di situ.
Ingatnya sih waktu itu.
Itu kan saya mencari.
Laki-laki yang bernama Dennis Tiano.
Om inget Dennis Tiano nya itu kan?
Dari mana Al bisa tahu Dennis meninggal?
berbati aku sety

Padahal aku cuma mau main sama Mama.
Jangan kayak gitu dong.
Jangan marah sama mama dong, nak.
Mama jadi makin sedih loh. Tadi.
Tadi tuh mama lagi panik.
Bersikap seperti itu ya, Nak.
Mama gak bermaksud, sayang.
Mama cuma dalam kondisi panik aja tadi.
Mama jangan sedih ya.
Aku gak marah lagi kok.
Rena beneran maafin mama.
Maaf ya, Mama janji Mama gak akan kayak gitu lagi kok, sayang.
Mama gak ada bermaksud untuk marahin Rena tadi.
Kita doain Tante Frozen, kita sholat yuk.
Mama ternyata gak marah.
aku mau sholat ya
Dulu ya sama mama.